Sementara itu, Direktur Eksekutif Kepala Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia, Marlison Hakim, menyebut bahwa saat ini
Masyarakat dapat menukarkan uangnya dengan uang peringatan kemerdekaan pecahan Rp75.000 periode Ramadan dan Idul Fitri untuk THR.
Untuk mendapatkan uang pecahan baru tersebut, setiap warga harus menyertakan KTP.
Setiap satu nomor identitas kependudukan dapat melakukan penukaran sebanyak satu kali, sebanyak 100 lembar per hari.
Marlison juga mengatakan uang baru itu tidak hanya dapat dikoleksi, tetapi juga sah sebagai alat transaksi.
Sebenarnya penukaran UPK 75 ini sudah kita buka sejak 22 Maret perluasannya.
Khusus untuk Ramadan Lebaran ini memang kita dorong untuk masyarakat bagaimana menggunakan UPK 75 ini.
Sebagai salah satu uang untuk ditukarkan atau untuk angpau atau untuk THR.
Kepada masyarakat. Kapan penukarannya sudah bisa dimulai sejak bulan yang lalu dan sekarang sudah bisa dilakukan penukaran-penukaran.
Syaratnya seperti yang kami sampaikan sebelumnya di media bahwa syaratnya adalah.
Satu KTP bisa dapat menukar 100 lembar per hari dan dapat diulang berikut-berikutnya lagi.